Maaf ya, maaf. Lain kali aja deh. Maaf, saya bukan pengemis. Saya hanya ingin bertemu dengan Bambang. Hehehehe. Situ-situ ya. Kalau ngomong tolong dijaga.
Aja manggil Bambang, Bambang, Bambang. Situ tahu nggak? Dia itu Pak Lurah di sini, Pak Lurah. Lagi situ emang siapa sih? Hah? Situ siapa? Sebel. Kurang ajar. Siapa sih, Mbak? Ketemu Mbak Lasmi lagi ya? Iya, malah sekarang ini dia udah jadi istrinya Pak Lurah.
Mbak Lasmini kok dilawan.
Ya susah toh, Mbak.
Lah bibinya kan dukun.
Tentu saja dia dibantu oleh bibinya.
Jadi bibinya Lasmini itu dukun.
Kalau di kampungnya sih terkenal dengan sebutan Bi Iknah.
Dukun susuk yang terkenal.
Keampuhannya itu loh.
Saya nggak terima.
Ternyata selama ini.
Tidak mempermainkan saya.
Mina lebih membantu Beda daripada saya.
Kamu jangan sembarangan bicara kamu ya.
Saya tidak takut.
Bina memang penipu.
Kabur dari sini.
Hai dia matang cakap dari.
Ada apa denganmu, Nak?
Kalau begitu mari ke rumah Bapak dulu.
Nanti kamu bisa ceritakan semua di rumah. Ya.
Lain kali aja deh.
Maaf, saya bukan pengemis.
Saya hanya ingin bertemu dengan Bambang.
Situ ya.
Enak aja manggil.
Situ tahu nggak?
Dia itu Pak Lurah di sini.
Lagi pula situ sama siapa sih?
Iya, ini Mas Bambang tahu tuh orang tua.
Gak tahu sopan santun mau cari-cari Mas Bambang.
Itu mertua saya.
Aduh, aduh, aduh.
Udah, Mas Bambang di sini aja.
Udah masuk, masuk.
Biar Lasmini yang ngadepin.
Heh, si itu ngapain lagi datang kemari?
Anak situ udah gak ada di sini lagi.
Udah nggak ada di sini lagi.
Saya datang ke sini dengan baik.
Hanya ingin bertemu Bambang.
Alah, udah deh.
Maksud baik, maksud baik.
Niat baik segala.
Dari tadi udah dibilangin.
Situ udah gak ada hubungan apa-apa lagi dengan Mas Bambang ini.
Bukan suaminya anak situ.
Tidak punya perasaan.
Anak saya sedang mengandung.
Dan Bambang adalah bapaknya.
Anak situ hamil, mengandung, melendung.
Dong. Aduh.
Itu bukan urusan sini ya.
Bukan urusan sini tapi urusan situ.
Saya yakin banget.
Anak situ yang menghamilinya, bukan Mas Bambang ini.
Bukan Mas Bambang Lasmini.
Siapa tahu Babang Gentolet kali.
Atau babang-babang yang lain.
Udah pergi, pergi ngapain?
Ida itu masih istri kamu.
Dan dia mengandung anakmu.
Memang saat ini kamu belum sadar apa yang sudah terjadi.
Kembalilah pada istrimu.
Dia masih setia menunggu.
Tahu malu.
Nggak tahu malu.

Memakai susuk.
Jadi apa yang harus kita lakukan, Pak Ustadz?
Kita mohon kepada Allah SWT.
Agar si perempuan itu cepat-cepat diberikan taufik hidayah kepadanya.
Agar dia mau kembali kepada jalan.
Allah.
Allahu Akbar.
Selama ini aku telah melupakanmu, ya Allah.
Aku telah ingkar dan telah menduakanmu.
Ampunilah aku, ya Allah.
Bukakanlah pintu dan maafmu untukku.
Hambamu yang lemah ini.
Dan hukumlah orang-orang batil yang telah membawa kami.
Pada jurang kehancuran dan
Pak Lurah, menurut laporan panitia pembangunan masjid,
Bahwa uang yang telah disetorkan panitia dari warga.
Nampaknya sudah cukup untuk pembangunan masjid.
Belum cukup itu, Pak Ustadz. Uangnya belum terkumpul semua saya kira.
Kok belum cukup, Pak Lurah?
Kami kan mempunyai catatan dan perinciannya.
Kalau cuma buat tahap awal saja, saya kira sudah lebih dari cukup.
Pak, dengar ya. Dengar baik-baik. Saya lurah di sini.
Saya yang berkuasa dan saya yang menentukan kapan masjid itu bisa dibangun.
Mau besok atau kapan, saya yang menentukan. Ya? Nah.
Siapa lagi yang kalian bisa percaya di sini kalau bukan saya?
Bukan begitu, Pak Lurah.
Bukan kami tidak percaya pada Pak Lurah.
Itu kan sudah kesepakatan kita dahulu.
Pak Ustadz, kalau saya bilang belum, artinya belum.
Ngerti? Jadi sekarang pergi dari sini.
Pak Lurah, ini adalah amanat warga. Jadi kita harus melaksanakannya.